Tadi saya lihat udah jalan keluar terminal sama Boy.
Kita mau bahas apa?
Kita udah gak nyaman sama Tony.
Tony aturannya terlalu kaku.
Hari ini juga saya benar-benar kesal sama Tony.
Cuma gara-gara saya beberapa kali terima telepon.
Padahal teleponnya nggak pernah lama.
Mereka nggak bayar.
Enggak, memang begitu.
Jangan mentang-mentang muka kamu serem.
Emangnya tadi nggak dengar?
Kalau saya nggak mau bayar.
Kamu cari WC umum dulu aja.
Bukan sakit perut itu, Komandan.
Perut saya barusan dihajar orang.
Terus kamu gimana?
Barusan udah saya kasih tahu.
Sakit perut, Komandan.
Saya main ke tempat saya, ikut parkir.
Eh.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kayaknya hari ini kamu sibuk teleponan terus.
Siapa yang hajar kamu?
Waktu kejadian, kenapa gak langsung nelpon saya?
Kalau kamu telepon, saya akan bisa langsung ke.

Orang yang makan di situ juga nyuruh saya bayar.
Padahal yang jualan aja nggak nagih.
Saya kira dia cuma mau ngomong aja.
Tahu-taunya langsung menghajar perut saya.
Ya udah, mana setorannya?

Soto 30.
Komandan. Terima.

daripada orang lain
terima kasih sama sama komandan

Makanya kalau makan soto, sambalnya jangan banyak-banyak.
Terus, terus, terus, terus.
Ya, cukup.
Lagi di jalan?
Jadi nggak berundingnya?
Kasih tahu Otang sama Jack.
Dari terminal kita kumpul.
Di depan WC umum. Ya. Kasih tahu Jack. Ya. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Mana?
Lagi ke parkiran atau enggak? Nggak tahu.
Ada apa-apa dari komandan? Tadi saya lihat ke parkiran.
Orang lain yang markir.
Kita parkir sampai jam berapa?
Selama masih banyak yang parkir, kita terus aja kerja.
Kenapa tempat parkir kita ada yang ngambil alih?
Kata wakil komandan, ada urusan bisnis.
Urusan bisnis apa?
Itu kan tempat umum.
Kenapa kita gak ambil alih lagi aja?
Masa kita cuma diem?
Kita tunggu perintah komandan.
Bilang sama komandan, kita ambil alih lagi aja.
Teman-teman nanya, bakal balik lagi ke parkiran nggak?
Parkiran masih dikuasai orang lain.
Kata teman-teman, kenapa kita nggak ambil alih lagi aja?
Kalian tahu caranya?
Kalau harus pakai kekerasan, kalian berani?
Kata komandan, kita harus pakai kekerasan.
Teman-teman bilang berani.
Oke, kita atur besok.
Sama teman-temannya siap mengambil alih lagi parkiran pakai kekerasan.
Saya suka semangat anak-anak muda.
Kita udah gak nyaman sama Tony.
Tony aturannya terlalu kaku.
Hari ini juga saya benar-benar kesal sama Tony.
Cuma gara-gara saya beberapa kali terima telepon.
Padahal teleponnya nggak pernah lama.
Tapi seolah olah saya seharian teleponan terus.
Kita bikin rapat luar biasa. Kita turunin Tony.
Bang. Ya. Agus sama Yaya.